Dan saat ini kami telah terhubung dengan warga negara Indonesia yang berada di Perancis, Eri Kurniawati.
Mbak Eri, Assalamualaikum, selamat pagi.
Mbak Eri, bisa diceritakan sekarang jam berapa di sana dan seperti apa suasananya dan apakah sudah berbuka puasa?
Ya, sekarang sudah hampir jam 11 malam. Kita sudah buka puasa. Buka puasa di sini itu jam 10.45 menit. 9.45. 9.45. Kita udah buka puasa. Baik.
Eri sendiri di sana, ini Ramadan keberapa ya? Dan seperti apa sih kesannya menjalani Ramadan di Perancis khususnya?
Ya, ini udah Ramadan yang ke-16.
Ya hari dan Ramadan di sini itu cukup menyenangkan, maksudnya beda sama di Indonesia.
Kalau di Indonesia itu kan waktunya selalu sama ya, tapi kalau di sini tiap tahun berbeda.
Karena kita punya 4 musim, jadi setiap tahun selalu berbeda.
Kebetulan tahun ini kita jatuh di musim semi. Di musim semi yang kita berpuasa sampai kira-kira 10 jam lamanya.
Maaf, sampai 20 jam lamanya, sampai 20, 17 sampai 20 jam lamanya.
Jadi menurut saya ini tantangan, tapi juga sesuatu hal yang menarik buat saya sendiri.
Baik, 20 jam ya, tapi nggak terlihat kayak lelah begitu, terlihat tetap ceria-ceria saja, glowing sekali.
Apa sih tipsnya untuk menyiasati supaya bisa melaksanakan puasa sepanjang itu?
Yang pertama pasti niatnya.
Kalau niatnya itu sudah besar, insya Allah.
Akan lancar semuanya.
Terus saya kan sudah terbiasa, soalnya saya dari 2008 di Perancis.
Saya udah mengalami puasa dari musim panas, dari musim semi.
Jadi saya udah biasa bagaimana mengatur waktu, jadwal buka puasa, jadwal sahur.
Bagaimana saya mengatur tenaga saya, bagaimana saya berbuka, kapannya gitu.
Jadi saya sudah biasa sama hal.

Baik, apa sih makanannya yang dikonsumsi?
Begitu. Berarti kan cuma punya waktu kurang lebih 4 jam ya sebelum mulai lagi puasa di hari berikutnya ya.
Apakah cukup banyak makanan mungkin ditumpuk begitu sehingga akhirnya bisa dalam 20 jam itu juga cukup kuat?
Atau punya makanan khusus sebenarnya?
Kalau saya pribadi ya, saya pribadi sama suami saya.
Saya itu karena saya kan jauh dari keluarga gitu ya.
Jauh dari keluarga.
Puasa rajin masak gitu, Mas.
Karena waktu saya puasa, karena waktu yang begitu panjang.
Jadi saya rasa saya ada waktu berpikir atau ada waktu ngerasa saya mau makan apa ya hari ini.
Jadi tiap hari kita punya menu berbeda gitu.
Misalnya malam ini mau makan rendang.
Jadi saya rajin buat rendang.
Kalau hari biasa sih enggak.
Kadang kita makan yang fast food gitu.
Tapi kalau selama bulan puasa saya lebih rajin masak.
Karena kayaknya lebih puasa itu saya lebih rasa makan.
Rasa makanan yang saya mau itu lebih berbeda gitu.
Jadi saya rajin masak.
Masakan saya berbeda.
Tapi selalu ada sup di rumah saya.
Saya sama suami saya selalu bikin sup untuk membukanya.
Mungkin kalau di Indonesia ada makanan manis-manis kayak kolak dan lain-lain ya.
Yang manis ya.
Tapi kalau di sini saya selalu bikin sup hangat.
Habis itu baru makanan utama.
Makanan utama, habis itu baru makanan penutup.
Jadi kita langsung pembuka, makanan utama, dan penutup.
Kita nggak ada waktu untuk tenang-tenang dulu gitu.
Baik, rajin masak ya selama Ramadan.
Mungkin karena cukup panjang waktunya ya.
Karena saya rasa saya berbeda.
Terus besoknya saya mau masak makan.
Misalnya seperti Korean food gitu.
Tapi Eri, kalau kita berbicara mengenai masyarakat Perancis seperti itu ya.
Ketika berinteraksi atau mengetahui Anda melaksanakan puasa.
Mereka sebenarnya sudah cukup familiar atau belum sih sebenarnya sama ritual yang dilakukan oleh umat Islam ini di bulan Ramadan?
Ya, alhamdulillah mereka familiar.
Mereka tahu sekarang ini bulan Ramadan.
Jadi mereka.
Kalau.
Mereka sudah tahu sebenarnya secara general ini bulan Ramadan.
Jadi kalau kita bilang saya lagi berramadan.
Saya lagi berpuasa.
Karena di bulan Ramadan mereka menghormati sekali.
Berarti sudah cukup paham ya.
Dan tadi kan Anda sempat bercerita juga tuh ya.
Maksudnya sering masak.
Apakah juga di sana komunitas muslimnya di kota tempat Anda berada cukup banyak?
Dan mungkin ada agenda buka puasa bareng giliran seperti itu.
Atau seperti apa sih Anda dan teman-teman menyiasati untuk melaksanakan Lebaran?
Supaya ada nuansa keindonesiaannya gitu.
Harus.
Saya selalu mau berbuka puasa bersama karena mengingatkan saya sama tanah air gitu.
Jadi yang lebih sering saya lakukan adalah.
Saya sering berbuka puasa di Kedutaan Besar Indonesia.
Karena di Kedutaan Besar Indonesia di Paris.
Selalu membuat acara buka puasa bersama setiap hari Sabtu.
jadi setiap hari sabtu
Jadi setiap malam minggu kita buka puasa bersama di Kedutaan Besar Indonesia di Paris.
Kita buka puasa bersama.
Sholat berjamaah bersama.
Kita makan malam bersama gitu. Tiap.
Tiap hari Sabtu.
Berarti kalau tidak salah besok Anda akan buka puasa di kedutaan ya?
besok hari jumat
Indonesia hari Kamis.
Hari lagi.
Oh, 2 hari lagi.
Baik, Eri Kurniawan.
Hari lagi saya akan buka puasa bersama di sana.
Eri Kurniawati.
Terima kasih sudah berbagi cerita mengenai Ramadan di Perancis.
Dan sampaikan salam kami untuk keluarga dan juga masyarakat Indonesia lainnya yang ada di sana.
Sama-sama ya, Mas ya.